Kalian di sini aja udah.
Udah diskriminatif, apalagi kami.
Yang pelapor yang pernah diperiksa.
Keluarga korban di sana.
Belum lagi pertanyaan-pertanyaan teknis.
Kan rekonstruksi ini kan.
Sebenarnya untuk memastikan.
Tapi ini mau memastikan apa?
Memastikan kelanjutan obstruction of justice.
Dilanjutkan ke sana. Lantas pertanyaan Anda,
Saya harus hadir di sini semua.
Begitu, baru itu transparan dan ada keadilan.